nilai tukar rupiah terhadap dolar amerika serikat menyentuh level terendah sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
PD Perjuangan menganggap pelemahan rupiah ini bisa dimainkan oleh lawan politik sebagai pelemahan strategi koordinasi pemerintah dan Bank Indonesia.
Sementara Partai Gerindra mengusulkan agar pemerintah membuat kebijakan pengetatan.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat terus turun sejak awal tahun.
Posisi nilai rupiah saat ini menurun jauh jika dibandingkan pada saat pemerintahan Kabinet Kerja dimulai.
Nilai tukar rupiah sempat menyentuh angka Rp14.980 per dolar Amerika Serikat.
Level terendah dalam 20 tahun terakhir.
Melemahnya nilai tukar rupiah ini terjadi di tahun politik ketika Presiden Joko Widodo kembali mencalonkan diri menjadi presiden bersama Ma'ruf Amin.
Namun pemerintah meminta masyarakat tidak perlu resah karena melemahnya nilai tukar rupiah kali ini berbeda dengan yang terjadi pada krisis moneter 19.
Kita tadi itu fokus pada mau ngekspor apa saja yang harus dipersiapkan dalam dan harus diumumkan, bukan sekarang diumumkannya sebetulnya, ya.
Ada yang menyangkut SDA, sumber daya alam, ya, termasuk batubara.
Ada juga yang menyangkut industri, ada juga yang menyangkut pariwisata.
Apalagi tadi sektornya terutama adalah itu.
Kita juga membicarakan secara detail mengenai B20 kita bagaimana.
Dan B20 itu sudah sangat siap.
Dikutip dari laman detik.com, anggota Komisi Keuangan fraksi PDI Perjuangan Hendrawan Supratikno menjelaskan,
Pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika bisa dimainkan oleh lawan politik Jokowi sebagai pelemahan strategi koordinasi antara Bank Indonesia dan pemerintah.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi Keuangan DPR dari fraksi Gerindra Suprayitno mengusulkan agar pemerintah membuat kebijakan pengetatan.
Suprayitno menambahkan, jika nanti terjadi dampak politik seperti demo besar-besaran, maka hal itu merupakan lampu merah bagi pemerintah.
Ya, nilai tukar rupiah terus mengalami tekanan hingga mendekati angka Rp15.000 per dolar Amerika Serikat sampai dengan hari ini.
Sebagian pihak termasuk oposisi mempertanyakan keseriusan pemerintah dalam mengendalikan nilai tukar rupiah.
Partai Gerindra menilai anjloknya rupiah adalah pukulan telak bagi kondisi ekonomi Indonesia.
Rupiah melemah di era Presiden Joko Widodo. Tim koalisi pengusung Jokowi Maruf masih meyakini gejolak rupiah terhadap dolar tidak akan berlangsung lama dan dapat diatasi oleh pemerintah.
Bagaimana sebenarnya kondisi fundamental ekonomi Indonesia saat ini dan seperti apa kemudian dampak melemahnya rupiah ini ke ranah politik jelang Pilpres 2024.
Kita akan ulas lebih dalam lagi. Saya sudah bersama dengan tiga narasumber sudah hadir.
Di studio Prime News sebelah kiri saya langsung sudah ada Mbak Eva Kusuma Sundari, anggota Komisi 6 DPR RI dari PDIP.
Selamat malam, Mbak Eva. Malam. Apa kabar?
Dan di tengah sudah ada Mas Haryadin Mardika, jurubicara Partai Gerindra.
Selamat malam Mas Adin, apa kabar?
Dan di ujung nanti kita bedah lewat Mas Bima Yudhistira Adinegara dari Ekonom Indef bagaimana kemudian kondisi ekonomi kita saat ini nanti kita akan bedah.
Tapi sebelumnya Bapak Ibu kita lihat terlebih dahulu.
Pernyataan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani setelah menghadap Presiden terkait dengan anjloknya rupiah sampai dengan hari ini.
Di bidang ekspor, pemerintah akan terus melakukan upaya untuk meningkatkan ekspor kita.
Karena walaupun ekspor kita tumbuh, namun pertumbuhan ekspor kita lebih kecil dibandingkan pertumbuhan impornya.
Oleh karena itu, selain kita mengendalikan impor, kita juga harus mendorong ekspor yang tinggi.
Untuk itu kita pakai instrumen fiskal, seperti kita memberikan insentif, kita memberikan pelayanan kemudahan oleh bea dan cukai.
Kita juga memberikan kemudahan termasuk pembiayaan melalui institusi seperti LPI. Itu kita akan terus tingkatkan.
Mbak Eva, ini rupiah sudah sampai di batas psikologis begitu ya, sampai ditutup tadi di angka 14.000.
Per dolar Amerika Serikat.
Saya ingin tahu kemudian bagaimana teman teman dari fraksi pendukung partai pengusung Pak Jokowi.
Melihat kondisi rupiah sampai dengan saat ini, tampaknya banyak juga ini Mbak Eva yang khawatir ya.
Dengan rupiah yang hampir tembus ke 15.000.
Ya, kalau khawatir ya, tapi kan ini gejala umum ya di seluruh dunia mengalami depresiasi uang masing-masing.
Dan menurutku Indonesia relatif bisa tidak seburuk misalkan para ekonomi.
Yang ada di Argentina, ada di Turki, kemudian juga di negara lain ya.
Yang mengalami apresiasi itu tiga negara ya Mas, ya kalau nggak salah Australia, kemudian ada Thailand ya kalau di ASEAN.
Jadi kalau Indonesia kayak India ya, tapi tidak seburuk seperti yang saya sebutkan di awal.
Kira-kira depresiasinya sekitar 8 sampai 10-an gitu.
Tapi tentunya harus dihentikan karena akan mendatangkan berbagai persoalan.
Apalagi ketika kita melihat.
Kenapa kok depresiasinya kita besar seperti itu?
Karena faktor fiskal tadi yang dikemukakan Bu Menkeu bahwa performance ekspor kita jelek.
Sehingga mengganggu pelemahan ini atau mempercepat pelemahan ini.
Dan yang kedua, walaupun demikian, kenapa tadi di awal saya menyatakan relatif bisa mengendalikan, tidak seburuk dengan negara-negara yang lain.
Ternyata sejak awal, jadi sudah diantisipasi, bukan kemudian tidak melakukan persiapan ya.
Misalkan dengan mengantisipasi yang sekarang sudah ada.
Solusinya yaitu B20 itu ya.
Biodiesel 20 itu yang sebetulnya penyebab kalau faktor ini tidak diantisipasi sejak tahun lalu.
Itu kita pelemahan rupiah makin buruk dari yang saat ini.
Jadi menurut Anda tetap meskipun terdepresiasi hampir menyentuh angka 15.
Tapi apa yang dilakukan pemerintah sudah cukup maksimal begitu ya.
Belum.
Belum maksimal. Oke, belum maksimal.
Tapi sudah antisipasi sebetulnya.
Jadi sudah ada.
Kalau nggak ada antisipasi itu.
Misalkan tadi Pak Menko.
Perekonomian kan menjelaskan tentang.
Bagaimana perluasan pelaksanaan B20.
Kalau itu tidak dimulai sejak lama.
Sebetulnya kita akan lebih buruk lagi.
Tapi seperti yang kita tahu juga.
Perlu ada terobosan terobosan.
Untuk mempercepat, memperluas ekspor misalkan.
Dan salah satu yang diambil oleh Jokowi.
Misalkan adalah dengan menghentikan sementara.
Yang konten impornya tinggi.
Dan tentu juga
Itu ikat pinggang dikuatin.
Seperti itu ya, efisiensi di dalam.
Pengetatan begitu ya kira-kira. Oke, baik.
Mas Adin, saya yakin ada banyak sekali kritik.
Dari teman teman oposisi begitu.
Apalagi Gerindra yang memang sejak awal.
Membawa isu ekonomi ini cukup kencang.
Untuk kubu Pak Jokowi saat ini.
Kalau dari pandangan teman teman Partai Gerindra.
Dan oposisi melihat depresiasi rupiah.
Sampai dengan hari ini.
Sampai ke mendekati angka Rp15.000.
Terhadap dolar Amerika Serikat seperti apa?
Jadi kita melihat ini konsekuensi ya.
Jadi kita sebenarnya sudah mengingatkan ini.
Sejak lama, kira-kira 1,5 tahun yang lalu ya.
Salah satunya sebenarnya kita melihat fundamental.
Dari misalnya dari perdagangan.
Trade deficit akan terus naik.
Terutama karena harga keekonomian BBM misalnya itu.
Tidak segera dinaikkan misalnya.
Sementara defisit impor migas itu terus naik.
Kemudian yang lain kita juga melihat.
Ada defisit fiskal misalnya.
Kemudian juga ada kebutuhan pembiayaan.
Untuk infrastruktur yang semuanya itu.
Sudah kita lihat 1,5 tahun yang lalu.
Dan kita sudah sering kali ingatkan.
Dan juga kita lemparkan ke masyarakat.
Bahwa ini berbahaya apabila pemerintah tidak mau mendengar.
Suara dari masyarakat dan mungkin dari partai oposisi gitu.
Nah, kenapa kita melihat ini berbahaya?
Karena Indonesia sendiri punya kerawanan.
Dalam hal ini kerawanan ekonominya itu.
Tahun 2013-2014 Indonesia itu masuk dalam fragile five.
Jadi lima negara yang dibilang punya kerapuhan dalam ekonominya itu.
Ada Indonesia, Brazil, Afrika Selatan.
Kemudian juga Turki ya.
Kemudian juga ada.
Nah, kita sekarang melihat Turki sudah mengalami krisis.
Tadi malam Afrika Selatan juga sudah.
Nah, mereka ini punya.
Sebenarnya punya fundamental yang memang mirip Indonesia.
Meskipun mereka lebih jelek ya daripada Indonesia.
Tapi saya melihat bahwa apa yang sudah di.
Apa namanya, sudah diramalkan 3-4 tahun yang lalu.
Itu terbukti sekarang.
Nah, kita hanya berdoa dan juga meminta.
Sebenarnya kepada pemerintah.
Mohon langkah-langkah kebijakan diambil itu.
Menggunakan akal sehat gitu.
Artinya jangan mengejar elektabilitas dan sebagainya.
Ya, kalau memang kita perlu misalnya menaikkan harga BBM, kita naikkan.
Kalau kita perlu menyetop beberapa program.
Infrastruktur misalnya ya kita stop dulu.
Apa yang kemudian tadi Mbak Eva katakan sudah diantisipasi dan lain sebagainya.
Artinya menurut Anda ini belum sampai tahap yang signifikan untuk bisa.
Menyelamatkan rupiah sampai dengan saat ini?
Ya karena begini, karena begitu nanti misalnya rupiah ini melewati.
Threshold 15.000 ini nanti yang juga berdampak itu tidak lagi.
Hanya faktor teknis dan fundamental, tapi juga ada sentimen gitu.
Ada behavior di situ.
Orang akan panik, akan ikut menukarkan rupiahnya ke dolar, dan itu akan membawa.
Pada kepanikan gitu.
Nah, kita melihat pemerintah perlu segera mengambil langkah yang konkret dan.
dan berani gitu
Berani gitu.
Ya kira-kira supaya menghentikan ini.
Nah, menurut saya ini ibarat sakit demam, kalau diobatin sedikit-sedikit itu nggak selesai-selesai.
Malah parah gitu.
Mendingan biarkan saja sakit demamnya selesai, terjadi dan selesai dengan cepat.
Dan kemudian nanti recover.
Oke, baik. Saya ingin ke Mas Bima.
Sebenarnya seberapa mengkhawatirkan sih sebenarnya Mas Bima kalau dari perspektif ekonomi ya?
Ini kita bicara ekonomi dulu, nanti kita akan tarik bagaimana kemudian ini bisa berdampak terhadap politik tentunya.
karena ini berlangsung di tahun politik kan begitu kita menjelang pilpres dua ribu sembilan belas
Seberapa mengkhawatirkan kondisi ini, rupiah ini saat ini, dan bagaimana sebenarnya kondisi fundamental ekonomi Indonesia?
Nanti kita jawab, Mas Bima, kita harus jeda terlebih dahulu. Kami akan segera kembali, Prime News akan kembali usai jeda.
Anda kembali di Prime News tadi Mbak Eva dan juga Mas.
Adin sudah menjelaskan masing-masing bagaimana perspektif pandangannya terhadap pelemahan rupiah saat ini.
Nanti kita akan bahas bagaimana kemudian rupiah bisa berdampak, kondisi saat ini bisa berdampak ya Mas Adi dan juga Mbak Eva terhadap politik.
Kita lihat dulu ada grafis quote yang memang sudah banyak dikomentari oleh banyak politisi terkait melemahnya rupiah, terutama dari teman-teman oposisi.
Kita lihat ada pernyataan dari Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Ini yang mengatakan sudah tidak ada waktu yang tim ekonomi.
Kalau kita lihat, oh ini di belakang.
Satu-satunya ancaman paling berat Pak Jokowi adalah ekonomi.
Kalau rupiah ini amblas, amblas Pak Jokowi.
Nanti saya ingin tanya bagaimana respon dari Mbak Eva nih melihat pernyataan dari Fahri Hamzah.
Tapi sebelum kita masuk ke situ, saya ingin ke Mas Bima terlebih dahulu.
Bisa dipaparkan, Mas Bima, sebenarnya seperti apa? Seberapa mengkhawatirkan kondisi ini?
Fragile Five, itu ada Argentina, kemudian Turki terseret krisis ke Afrika Selatan.
Nah, kita lihat transmisinya itu berapa lama kemudian sampai memukul sektor real di Indonesia.
Kemudian yang kedua, inflasi kita sebenarnya masih cukup rendah.
Nah, tetapi transmisi dan efek psikologis yang dibawa dari negara-negara yang berkembang tadi itu sangat cepat dalam kurun waktu satu bulan.
Itu bisa menggulung negara emerging market lainnya.
Makanya pertanyaannya adalah kita sedang krisis atau tidak.
Nah, ini kondisi ini beberapa pengamat ya, terutama Paul Krugman misalkan peraih Nobel ekonomi, dia bilang apakah kita akan berpesta seperti 98?
Jadi maksudnya berpesta 98 ini adalah masalah yang serius bahwa krisis mata uang di beberapa negara berkembang itu akan berulang menjadi krisis dari emerging market secara global.
Nah, sekarang tinggal bagaimana pemerintah dan kemudian Bank Indonesia itu melakukan.

Kalau dari BI itu kita apresiasi sekali.
Kalau BI tidak menaikkan bunga acuan ya sampai 125 basis point sejak awal tahun, mungkin rupiah hari ini sudah lebih dari
Oke, kebijakan apa yang menurut Anda masih kurang atau kurang tepat dilakukan oleh pemerintah untuk bisa menahan rupiah ini?
Ya, salah satu kebijakan yang kurang memang saya bisa bilang, mohon maaf, Mbak.

kejadian dua ribu lima belas itu sebenarnya sudah terindikasi bahwa ada kenaikan suku bunga fed akan terjadi
Itu sebenarnya sudah terindikasi bahwa ada kenaikan suku bunga Fed akan terjadi.
Di dalam waktu dekat ya, normalisasi kebijakan, kemudian negara berkembang akan ditarik keluar capital outflow-nya oleh investor asing.
Cuma pada waktu itu Pak Jokowi memotong subsidi energi, kemudian mengalihkan kepada proyek infrastruktur.
Ambisinya bagus untuk infrastruktur, tetapi kalau dicek komponen bahan baku yang impor dari infrastruktur itu cukup tinggi.
Nah, baru sekarang akhirnya semacam saya bisa bilang gerusa-gerusu.
Gerusa-gerusunya bagaimana? 900 barang komoditas akan dikendalikan impornya.
Nah, itu barang apa dulu? Dan itu justru menjadi sentimen negatif bagi pelaku usaha.
Mereka melihat gimana, ini kalau 900 barang ini terkait dengan bahan baku dan barang modal yang industri butuhkan.
Artinya saya akan memborong dolar sekarang untuk melakukan impor lebih awal.
Nah, ini yang harusnya koordinasinya lebih bagus.
Jadi Bank Indonesia dan pemerintah.
Jadi koordinasi fiskal dan moneter saya kira masih berjalan di koridor-koridor yang terpisah.
Kemudian satu lagi Mas, soal devisa hasil ekspor.
Oke, kita mendorong ekspor untuk memulihkan nilai tukar rupiah.
Itu satu poin yang cukup bagus karena kita mengalami defisit perdagangan.
Tetapi kita cek bahwa ekspor kita dorong semaksimal apa pun, uang dari hasil ekspor itu diparkir di bank luar negeri.
Maka percuma kita mendorong ekspor, uangnya tidak masuk lagi.
Ke dalam negeri.
Apa yang salah di sini?
Yang salah Bank Indonesia dan pemerintah sekarang kalau hanya himbauan ke pelaku usaha nggak efektif.
Makanya kita sarankan bahwa diperlukan Perpu, peraturan pengganti undang-undang.
Untuk mengganti undang-undang lalu lintas devisa kita yang memang kelewat liberal.
Di situlah akar muasal penyakitnya.
Jadi ini butuh keberanian dari Pak Presiden.
Karena situasi mendesak, terbitkan Perpu Undang-Undang Lalu Lintas.
Keberanian dari Pak Presiden kemudian ini bisa membuat sentimen negatif.
Kita masuk ke tahun politik lagi-lagi Mbak Eva dan juga Mas Adi nih ya. Ini.
Saya yakin pasti ini segala isu pasti akan terus dikapitalisasi begitu kan.
Apa pun isunya, apalagi ekonomi, apalagi mau tembus 15 ribu.
Artinya perlu diantisipasi untuk ke Pilpres 2019 mendatang.
Bagaimana kemudian ini bisa berdampak secara politis sih Mbak Eva?
Banyak yang mungkin menjadi kecewa mungkin dengan Pak Jokowi?
Harus dibangun pengertian ya bahwa ini kita seperti pelanduk yang karena gajah.
Dua gajah bertarung, yaitu Amerika dan China.
Dan China itu merespon dari Amerika itu dengan melemahkan yen kan.
Ini kan sesuatu yang tidak dihitung oleh ekonomi yang konvensional.
Dan itu makin memperburuk.
Jadi emerging economies itu mengalami more or less situasi yang seperti di Indonesia.
Tapi kalau kemudian kita tidak cepat agar supaya tadi transmisinya itu dihentikan.
Memang akan jadi persoalan.
Nah, kalau di Indonesia sendiri apa pun bisa jadi isu politik kan.
Emak-emak yang telurnya nggak apa-apa pun jadi politik gitu loh.
Padahal telurnya oke oke saja karena inflasi cuma tiga.
Nah, oleh karena itu tadi kalau salah satu terobosan yang cukup radikal misalkan dengan Perpu.
Saya sih setuju karena sejak awal di Komisi 11 itu ngomong, eh tahan dong hot money itu.
Kok kita kayak kelewatan doang sementara duit kayak kesedot begitu.
Dan kemudian ada policy yang menurut saya moderat ya di BI yang sudah merespon.
Misalkan dengan menetapkan suku bunga yang menjadi mingguan, yang dulunya tahunan ya.
Itu kan sebetulnya menuju ke sana.
Nah, sekarang kita tinggal memperkuat BI untuk mengambil policy radikal.
Cina aja berani kok, kenapa kita enggak?
Dan China ternyata performance-nya akan melakukan lompatan-lompatan dengan di luar mainstream.
Dan menurut saya time is now ya, the timing is now gitu loh untuk melakukan kebijakan-kebijakan radikal tersebut.
Itu yang pertama.
Yang kedua, koordinasi antara.
Antara BI dan pemerintah cukup intensif, Mas.
Dua kali rapat kerja di Komisi 11 itu batal hanya agar supaya membiarkan mereka berkoordinasi.
Sehingga diganti malam hari kayak tadi malam.
Dan BI sudah memberikan paling tidak seperti roadmap ya, tapi in the short term apa yang harus dilakukan.
Dan memang apresiasi untuk BI.
BI karena masuk kepada dunia fiskal juga.
Karena problemnya di sana termasuk dengan upaya bagaimana mempercepat.
Sektor pariwisata untuk menggantikan kelemahan kelemahan kita.
Baik, Mbak Eva, kalau dampak politisnya bagaimana kemudian untuk teman-teman pemenangan Jokowi Maruf?
Ini petahana kemudian justru paling lemah rupiah ada di era Pak Presiden Jokowi.
Ya, tapi kan kalau dibandingin negara lain kita lebih bagus gitu loh.
Tetap harus dilihat bahwa ini adalah sisi eksternalnya juga bisa dilihat.
Bahwa ini upaya dan upaya itu berhasil.
Look at the neighbors kan gitu kan lihatnya.
Jadi tidak boleh kemudian seolah olah kita buruk dibandingkan.
Year on year yang tidak kontekstual dengan lingkungan yang lain.
kalau dibandingkan apa lagi dibandingkan tahun sembilan puluh delapan begitu ya
sembilan puluh delapan kita jauh lebih bagus saat ini ya
Karena pertumbuhan ekonomi plus, ada capital inflow.
Oke, baik. Mas Adin, ada tanggapan?
Ya, jadi bagi kami, kami melihat sebenarnya di antara semua tim kabinet yang dimiliki Pak Jokowi.
Tim ekonominya itu yang paling profesional sebenarnya.
Jadi kami tidak menyangsikan kemampuan tim ekonominya Pak Jokowi ini untuk menganalisa dan memprediksi ini akan terjadi.
Jadi kita punya Bu Sri Mulyani, Pak Darmin, Pak Bambang Brojo, dulu ada Pak Agus Parto dan Pak Mirza.
Jadi maksudnya Pak Jokowi begitu?
Nah, artinya gini, yang menjadi problem adalah kemampuan petahana ini, Pak Presiden kita ini, untuk mendengarkan itu.
Kemauan dia untuk mendengarkan bahwa ada resiko kalau ini diteruskan.
Nah, ini yang menjadi problem dan saya pikir bagi kami ini blessing in disguise sebenarnya. Jadi.
Namanya politik begitu kira-kira Mas Adi.
Kepercayaan diri petahana ini kami lihat terlalu berlebihan.
Artinya tim ekonominya sendiri kami meyakini dan kami tahu benar bahwa mereka tahu dan bisa memprediksi bahwa apabila semua yang di apa.
Diangankan.
Dan juga dicita-citakan oleh.
Pak Presiden itu dilakukan akan punya dampak dampak yang tadi seperti ini pada akhirnya.
Nah, yang ingin saya dan kami juga mungkin sarankan sebenarnya, kami mudah-mudahan itu tadi tim ekonominya ini sekarang sudah punya peluang untuk didengarkan sekarang.
Jadi mereka sekarang punya momen, punya situasi di mana mereka akan didengarkan oleh Pak Presiden.
Nah, momen itu harus dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Tidak hanya untuk menjelaskan bahwa kita harus.
Mengubah ulang cara berpikir beliau.
Tapi juga sebenarnya untuk menertibkan teman teman di kabinet yang lain.
Ada tim-tim yang lain ya, teman-teman kabinet.
Teman-teman Mbak Eva nih. Ya.
Dari partaiku yang dimaksud dia.
Mendorong tadi strateginya supaya sinkron gitu kira-kira.
Oke, tapi sebenarnya kalau kita melihat di luar konteks apa namanya rupiah yang terdepresiasi.
Tapi tentu kan gagasan.
Dan juga ide ide ekonomi ini kan tentu menjadi hal yang baik sebenarnya untuk masyarakat ketika ada.
Sebetulnya ada result yang positif ya.
Sampai kemudian Trump menaikkan berkali-kali dalam waktu pendek suku bunga.
Kenapa? Karena investment rate kita membagus.
Capital inflow kemarin pembagus dan seterusnya.
Tapi begitu inward lookingnya strategi dari Trump itu digenjot.
Nah, mulai berantakan dan apa?
Bukan hanya Indonesia, emerging economies yang lain juga dapat.
Oke, baik Mas Bima, yang kemudian dikhawatirkan atau sudah banyak di warning begitu ya.
Oleh sebagian pihak, jangan sampai rupiah tembus di angka 15 ribu.
Kira-kira begitu. Atau mungkin di atas itu.
Apakah ini besar potensi itu terjadi melihat pelemahan rupiah yang terus menerus terjadi sampai dengan saat ini?
Nanti kita jawab, Mas Bima. Kita harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Ya, ekonomi dan politik adalah dua hal yang tentu
prime news akan segera kembali sesaat lagi
Bagaimana menanggapi kondisi rupiah tadi sudah kita bahas.
Apakah ketakutan akan tembus di level 15.000 ke atas ini bisa saja terjadi, Mas Bima?
Dia membuat satu simulasi uji stress test ya.
Jadi di level berapa sebenarnya korporasi maupun BUMN itu sanggup untuk menahan nilai tukar rupiah.
Ternyata 15 ribu.
Dan yang kedua, OJK kemarin bilang bahwa.
Bank sanggup untuk 20 ribu.
Tapi yang 20 ribu itu adalah perbankan yang kuat, bukan sektor realnya. 5 jual
Nah, yang sektor real kita itu adalah 15 ribu.
Nah, jadi kalau sektor real itu terkena 15.000, impactnya apa?
Impactnya adalah keuangan perusahaan pasti akan tertekan karena biaya bahan baku akan meningkat.
Itu juga menciptakan yang namanya imported inflation.
Ketika imported inflation tercipta, walaupun tidak terlihat pada bulan Agustus kemarin.
Itu nanti akan ditransmisikan kepada harga jual produk.
Nah, kalau harga jual produknya naik, maka nanti berimbas pada daya beli masyarakat.
Yang kedua, kita juga harus concern soal utang dari swasta.
Nah, utang dari swasta ini nggak main-main ya.
Karena pada waktu dia meminjam uang itu masih 13.
Kemudian dia harus membayar utang jatuh temponya setahun kemudian.
Itu sudah hampir 15 ribu.
Jadi kita dikalikan saja berapa selisih kursnya.
Dan perusahaan pasti akan melakukan efisiensi efisiensi.
Yang kita khawatirkan efisiensinya salah satunya adalah ke tenaga kerja.
Nah, jadi itu efek transmisinya nanti bisa ke sektor real itu yang kita lihat harus waspada.
Kemudian yang berikutnya lagi saya kira sekedar menambahkan ya.
Ini yang membuat carut marut rupiah ini selama ini, saya nggak setuju kalau tadi Mas Adin bilang bahwa ini ya karena Jokowi tidak mendengarkan tim ekonomi.
Bukan, bukan itu.
Tapi karena ada beberapa menteri yang coba menggembosi Pak Jokowi.
Salah satunya apa? Salah satunya bagaimana mungkin ketika kita membutuhkan suplai rupiah.
Di saat yang bersamaan izin impor beras itu keluar 2 juta ton.
Itu nggak main-main.
Jadi Pak Jokowi sudah berusaha, Bu Sri Mulyani sudah berusaha untuk safeguard rupiah.
Tapi di sisi yang lain ada beberapa menteri yang dia bermain sendiri.
Nah, menurut saya buat Bu Eva juga.
ini yang menjadi bahan evaluasi sebenarnya
Tolonglah ditertibkanlah menteri-menteri seperti ini. Gitu ya.
Jadi jangan kemudian dia memanfaatkan situasi gitu ya untuk mencari keuntungan sendiri gitu atau kelompoknya gitu.
Dan ini merugikan elektabilitas dari Pak Jokowi.
Nah, ini yang kita inginkan. Kita sayang sama Pak Jokowi, tetapi tolong ditertibkan.
Nah, ini yang saya kira memperburuk kondisi ya.
Di mana koordinasi BI dan pemerintah itu masih agak lagging.
Kemudian di sisi yang lain koordinasi antar kementerian di bidang ekonomi itu juga harus di clearkan juga.
Sehingga tidak menimbulkan spekulasi dan psikologis pasar sekarang menjadi negatif.
Baik, Mas Adin, tadi kalau kata Mas Bima ada menteri-menteri yang kemudian tidak tertib ini kira-kira begitu ya.
Yang harus ditertibkan oleh Pak Jokowi. Ini juga dilihat oleh Partai Gerindra tidak?
Maksudnya gini, kalau kita tarik ini kan berarti kan petahana yang saat ini sedang memerintah.
maksudnya gini kalau kita tarik ini kan berarti kan petahana yang saat ini sedang memberikan

Kita sih sebenarnya ibarat menonton pesta sih sebenarnya.
Jadi kita ya mengelus dada juga sih, tapi begini, bagi kita.
Kita nggak pesta, Mas.
Ya, kita melihat 2 tahun ke depan kondisi akan sulit.
Jadi kita butuh pemimpin yang kuat. Dalam artian kuat itu ya bisa mengatur gitu.
Maksudnya mengatur.
Apa.
Kabinetnya.
Untuk menuju satu tujuan yang sama.
Nah, ini yang harus kita garis bawahi.
Nah, tapi kita juga melihat bahwa sebenarnya ini mudah juga sebenarnya kalau misalnya.
Nanti tim ekonomi Jokowi dan juga Pak Jokowinya sendiri sebagai petahana itu mengurangi keputusan atau policy-policy yang sifatnya hanya mengobati sementara.
Misalnya tadi impor yang.
Atau demi elektabilitas tadi katanya.
Itu tadi.
Kalau yang demi elektabilitas itu yang seperti apa sebenarnya?
Ya seperti itu, karena mencoba menutupi masalah utamanya.
Lebih baik dia segera mengambil keputusan atau kebijakan yang cukup drastis.
Tadi misalnya menaikkan harga BBM.
Meskipun kami dari Partai Gerindra tidak menyarankan itu karena itu juga akan nanti apa namanya.
Menyengsarakan rakyat gitu.
Tapi itu adalah keputusan pahit yang harus diambil, misalnya ini ya.
Kemudian juga adalah.
Tadi menyetop program program infrastruktur yang bukan prioritas, yang komponen impornya tinggi.
Dan itu lagi-lagi tentu saja akan membuat tadi janji-janjinya akan berkurang.
Jadi butuh pemimpin yang kuat begitu menurut Anda.
Ya, seperti itulah.
Oke, nanti Mbak Eva menanggapi, kita harus jeda terlebih dahulu Mbak Eva di segmen terakhir.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Kita masuk ke segmen terakhir dari dialog malam hari ini, bagaimana rupiah yang kritis kemudian bisa memberikan dampak politik dan penjelasan mengenai kondisi fundamental ekonomi Indonesia saat ini. Saya ingin ke Mbak Eva tadi menanggapi.
Seberapa serius sebenarnya kemudian pemerintah menghandle isu ini?
Apalagi kemudian bisa jadi kemudian ini bisa nyampe angka 15.000 lebih begitu Mbak Eva.
Sebetulnya more than serius lah kita menanggapinya.
Karena kita tahu Desember itu kan banyak utang yang jatuh tempo.
Dan hutang swasta itu yang mesti kita hati-hatiin karena kasus 97 itu kan juga problemnya di situ.
Tapi yang paling penting adalah fokus penyelesaian.
Yang tadi dari analisis diskusi kita, kita tahu bahwa problem utamanya satu, sektor ekspor mesti digenjot.
Tapi jangan sampai kemudian duitnya lari keluar.
Nah, ini artinya Perpu penting menurutku, aku setuju secara pribadi Perpu ya.
Bukan PDIP ya, saya secara pribadi Perpu penting untuk menahan agar duit ini tidak lari.
Karena sebetulnya problem utamanya di situ, ada duit tapi lari gitu loh yang mau punya.
Jadi kalau masalah BBM tampaknya tidak semendesak ketika zaman.
Impor ya tentu dikendalikan.
Tapi akan lebih bagus seperti Thailand ketika.
Ekspor performance-nya dinaikin dan duit dari hasil ekspor tadi ditangkap di sini gitu loh.
Jadi tampaknya di sekitar itu problemnya.
Dan saya berharap pemerintah segera melembagakan policy ini, entah dalam bentuk perpu, entah dalam bentuk policy yang non perpu ya.
Tapi kayaknya core problemnya di situ.
Kalau tadi kata Mas Bima, harusnya pemerintah Pak Jokowi menertibkan menteri-menterinya. Nah ini bagaimana nih?
Itu syarat agar formulasi ini berjalan tertib dulu gitu.
Jadi saya setuju untuk penertiban kabinet tuh.
Oke, untuk 2019, Mbak Eva, khawatir nggak ini kemudian bisa
Kalau Desember kita nggak berhasil untuk menghandle, mengkontrol ini.
Tapi kalau psikologis bordernya untuk politik saya pikir bagaimana Desember itu selamat.
Oke. Terutama Berarti ada waktu sekitar 3-4 bulan ya?
Dan dampaknya kalau.

down ya Mas ya, itu juga jelek.
Oke baik, Mas Adin ada yang mau ditambahkan?
Ya, tadi menyoroti masalah mempercepat ekspor ini ya.
Nah, ini kita juga di Gerindra melihat bahwa pemerintah ini kurang tanggap dalam hal mempercepat ekspor ini.
Misalnya begini, misalnya untuk dua komoditi aja, migas dan tambang.
Migas kita tahu kita punya blok baru, Rokan.
Yang.
Ternyata selama 3 bulan kemarin tidak beroperasi.
Dan sekarang pun beroperasi dengan di bawah gitu.
Ini kan menjadi tanda tanya.
Di saat kita ingin meningkatkan ekspor, mengurangi impor.
Kok malah tidak ada satu keseriusan gitu.
Juga batubara misalnya, batubara ini harga sedang tinggi-tingginya ini sebenarnya.
Tapi para perusahaan batubara yang besar besar ini sedang kesulitan untuk mendatangkan alat alat.
Alat alat berat dan sebagainya untuk memproduksi batubara gitu.
Dan bahkan beberapa suku cadangnya pun sekarang masuk ke red line gitu.
Jadi semakin susah untuk masuk gitu.
Nah, ini juga satu hal yang harus segera diselesaikan.
Kalau kita memang yang serius menggenjot ekspor dalam waktu dekat.
Ya harus serius juga gitu, jangan main-main lagi seperti biasa.
Jadi sampai nanti ini kemudian akan tetap mengkritisi ya tentu apa namanya kondisi ini.
Apalagi untuk Pilpres 2019 menarik untuk dikapitalisasi ya.
Ya mungkin ini momentum saja sih, momentum yang kebetulan ada di pihak kami.
Dan memang sejak lama sudah menjadi concern Partai Gerindra begitu ya.
Untuk kemudian mengkritisi sejumlah kebijakan ekonomi pemerintah.
Ya, sudah hampir 2 tahun terakhir lah.
Oke, pekerjaan rumahnya berarti untuk Mbak Eva dan teman-teman, bagaimana untuk Pilpres?
Resiko petahana sampai Desember tadi katanya. Oke.
Mas Bima terakhir.
Tidak bicara secara konteks politik praktis begitu ya.
Tapi mungkin pandangan pribadi saja.
Karena tentu tidak bisa dipisahkan antara ekonomi dan juga politik.
Untuk pilpres untuk ke depan ini.
Bagi petahana 2019 kita akan pilpres.
Sementara menjelang akhir akhir tahun ini.
Tampaknya tadi Mbak Eva memberikan waktu sampai Desember lah.
Kira-kira kalau nggak selamat ini bahaya begitu.
Seberapa bahaya sih sebenarnya isu ekonomi saat ini?
Rupiah ke masyarakat.
Kemudian bisa mempengaruhi perspektif masyarakat mengenai untuk memilih siapa capres mereka.
Apalagi bahaya untuk petahana.
Yang jelas isu ekonomi menurut saya.
Sekarang ini nomor satu dibandingkan isu religi, SARA dan segala macam.
Udah mulai tergeser.
Karena kita melihat bahwa beberapa komoditas pangan.
Walaupun telur agak turun sedikit.
Tetapi jangan lupa.
Daging ayam, telur.
Itu komponen impor pakannya itu juga mengalami kenaikan.
Nah, kita melihat transmisinya sekali lagi sampai kapan.
Yang berikutnya lagi sih saya kira.
Saya nggak bisa menebak ya.
Apa yang terjadi 2009.

nggak ada ekonomi yang bisa memeriksa itu
Tetapi yang jelas dari arahan dari suku bunga acuan Amerika.
Kemudian perang dagang yang belum ada titik temunya.
Kenaikan harga minyak mentah.
Hari ini sudah sekitar 79 dolar per barel ya.
Itu akan merubah semua peta ekonomi dan peta politik 2019.
Saya tadi nggak agak mengkritik juga kalau tadi bilang mengkapitalisasi isu rupiah.
Saya kira ini justru momentum yang tepat.
Baik oposisi maupun petahana.
Bukan hanya sekedar kritik.
Tapi juga formulasi kebijakan.
Karena 2019 siapa pun presiden yang akan terpilih.
Dia pasti menghadapi gejolak.
Masalah yang sama.
masalah ini begitu ya
Sama.
Dan jangan kemudian ini saling menyalahkan.
Saya kira itu poinnya.
Tapi kalau tadi Mbak Eva katakan sampai Desember?
Masih ada waktu kira kira untuk petahana mungkin bisa memperbaiki kondisi ini?
Ya, ini tinggal kemudian larinya cepat.
Sekarang nih kita harus kritik juga dari sisi pemerintah.
Ini kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan.
Itu adalah kebijakan yang scatter.
Maksudnya scatter apa?
Yang satu bilang 900 barang impor mau dikendalikan.
Kemudian ada B20.
Pertamina disuruh menyerap migas di dalam negeri gitu ya.
Itu semuanya saya kira masih satu persatu.
Dan dalam koridor yang seakan akan terpisah.
Jadi bagaimana kemudian kalau pemerintah melalui Bank Indonesia ya.
Dan pemerintah kerjasama bikin satu paket kebijakan yang memang fokus di rupiah.
Sehingga tidak menimbulkan spekulasi.
Kalau sekarang ini aturan teknis 900 barang impor yang mau dikendalikan.
Itu belum keluar.
Kemudian pengusaha yang dikonstruksi juga bingung.
Karena proyek apa yang akan di stop?
Detailnya seperti apa.
Itu justru menimbulkan spekulasi yang berbahaya.
Jadi menurut saya selesaikanlah aturan aturan teknis.
Bikin satu paket kebijakan pengendalian rupiah lintas sektoral.
Nah, komunikasi juga penting.
Sekarang ini bagaimana tidak membuat masyarakat panik.
Maka komunikasi dari kementerian.
Itu saya kira juga satu kuncinya adalah.
Dia bisa membuat tenang masyarakat ya.
Beraktivitas ekonomi secara normal.
Itu message yang harus di-deliver.
Dan isu utamanya tentu adalah ekonomi lagi-lagi.
Kita tunggu nanti seperti apa, Mbak Eva.
Teman-teman dari petahana ini bisa.
Dan juga pemerintah tentunya kita tentu tunggu seperti apa.
Langkah sigapnya untuk bisa menyikapi ini.
Karena tentu lagi-lagi ya.
Semua kembali ke masyarakat yang akan menilai ya.
Akan seperti apa nanti di 2000.
Terima kasih banyak Mbak Eva.
Sudah hadir Mas Adi.
Terima kasih, Mas Bima.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir.
Prime News akan kembali sesaat lagi.